Kondisi lo belum terlalu fit.
Lo jangan paksa bicara ya.
Semampu lu aja.
jangan terlalu banyak bicara
Apa?
Andin sudah tahu soal surat itu? Apa mama juga sudah tahu? Jangan terlalu banyak.
Apa gue tanya Angga dulu aja soal surat itu?
Mungkin Angga bisa kasih tahu ke gue keterangannya.
Kamu mau ketemu sama Angga?
Nanti aku telepon ya.
Aku suruh dia untuk datang ke sini ya sayang ya.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku ikut senang dengarnya.
Mama bisa ke sini?
Apa benar yang aku lakukan ini?
Apa nggak sebaiknya?
Aku cerita aja sama papa.
Papa bisa stres kalau tahu.
Nanti mama ke sana ya.
Tapi ini aku mau ketemu dulu sama temen, Pa.
Nanti begitu acaranya selesai.
nanti aku langsung kesana
Papa tunggu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
aku berangkat kerja ya
Ngembalin surat DNA itu.
Ya memang harus dikembalikan.
Nanti setelah aku meeting.
Soalnya pagi ini ada meeting.
Hati-hati ya sayang ya.
Semoga aja Nino bener-bener gak ngeliat surat itu.
Kok kayak gini gue tetep gak tenang.
Nanti malam jam 7. Gue tunggu lo di rumah gue.
Jangan sampai lo gak datang.
Ini kenapa sih semuanya bikin gue tambah stres?
Iya kan? Tuh sama.
Miss Erina, gimana? Ketemu suratnya yang kemarin?
Saya sudah suruh cleaning service untuk cari, tapi tidak ketemu.
Yaudah, gak apa-apa.
Thank you sekali lagi. Thanks for your help.
Oke Rena, sekarang kita masuk kelas ya.
Bye. Mari. Ya, Bu Serena.
Emang yang dicari itu surat apaan sih, Bu?
Iya, itu surat yang dicari-cari di rumah.
Ternyata Rena yang ngambil terus ditaruh di dalam tas sekolahnya.
Tapi pas dicari, suratnya udah gak ada, hilang.
Perasaan dari beberapa hari lalu pada heboh deh cari itu surat.
Emang tuh surat apa?
Sekarang siapa di antara kalian yang sudah siap buat cerita The Power of Prayer?
Teman-teman, hari ini aku bahagia sekali.
Papaku sudah bangun.
Papa aku sudah sembuh.
Itu semuanya karena kekuatan doa.
Kalian sudah mendoa papaku.
Sekarang kamu kembali ke tempat duduk kamu.
Serang dong, double kill. Yes.
Siapa sih telepon lagi?
Perkembangan Al itu gimana ya sekarang?
Alhamdulillah sekarang Mas Al udah lepas ventilatornya.
Alhamdulillah, gue senang dengarnya.
Oh ya enggak, sebenarnya aku nelfon kamu karena Mas Al minta ketemuan sama kamu di sini.
Jangan-jangan Al mau nanya mengenai surat itu.
Oh yaudah kalau begitu gue siap-siap dulu ya.
Terus gue ke sana sekarang.
Makasih ya, Angga ya.
Iya lagian orang udah lihat orang lagi nyapu malah disamperin ke sini.
Kok Ayang Kiki nyapu kayak lagi mikir begitu?
Kiki mau nanya deh.
Emang pantas ya kalau asisten rumah tangga kayak Kiki itu kuliah?
Sabab semua orang kan berhak menimba ilmu yang setinggi tingginya.
Nggak peduli dia ART, pemulung, petani, pelawak, satpam kayak Uya.
Semua boleh-boleh aja dong.
Tapi nggak terkesan kayak belagu atau nggak tahu diri gitu kan?
Kalau ada yang ngatain orang yang mau kuliah, justru dia yang aneh.
Masa orang mau maju pakai dilarang?
Lah coba itu.
Pokoknya mah Ayang Kiki maju aja terus.
Iya juga sih ya.
Ya. Udah dukung Kiki.
Burung irian, burung cendrawasih.
Cukup sekian dan terima kasih.
Udah pergi sana, aku mau lanjutin nyapu nih.
Bu, ini Andin, Bu, dia masuk berita.
Suarabisnis.id.
Istri Aldebaran Alfahri menerima standing applause saat launching produk Maharatu.
Kamu hebat, Din.
You are a great woman.
Kamu bisa mengisi kekosongan Al di acara dengan sempurna.
I'm so proud of you.
Ya, saya mesti telepon Randy, lupa.
saya kabarin randy dulu ya
Iya, saya mau info ke kamu soal perkembangan Al.
Al sudah siuman.
Saya lega dengarnya, Bu.
Semoga kondisi Pak Al makin membaik ya, Bu.
Amin, amin ya Allah.
Saya belum sempat untuk jenguk Pak lagi ke sana, Bu.
karena di sini saya ada beberapa pekerjaan
Saya ada beberapa pekerjaan yang harus saya urus.
Saya justru yang mau terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah handle dan taken care semua pekerjaan Al.
Pada saat Al di rumah sakit.
Dan ingat, kamu juga harus jaga kesehatan.
Jangan sampai kamu sakit ya.
Oke, kalau gitu thank you sekali lagi.
Saya tutup ya.
Alhamdulillah, Pak Al sudah sadar.
Terima kasih ya.
Kalau gitu saya duluan ya.
Aku harus balikin ke siapa ya?
Kalau Bu Rosa.
Takutnya Bu Rosa masih belum tahu soal Rena.
Nanti justru Bu Rosa kenapa-napa lagi.
Aku harus balikin sama Andin aja.
Pasti sekarang Andin lagi jagain Al di rumah sakit.
Mending aku ke sana.
Jadi Al minta ketemu sama Angga.
Iya, tadi aku udah telepon Angga.
Dan aku rasa mungkin dia lagi di jalan ke sini.

Iya, Mas Al udah nungguin kamu dari tadi.
Yaudah kalau begitu saya masuk duluan ya.
Terus saya mau jenguk teman saya Aldebaran, bisa?
terima kasih kak
Kondisi lo belum terlalu fit.
Lo jangan paksa bicara ya.
Seperti dugaan gue.
Gua tahu ini berat buat lo.
Lo pasti bisa lewatin ini semua.
Mengenai surat tes DNA Reina.
Dari pihak lab udah ngirim ke rumah lo.
Cuman masalahnya surat itu hilang.
Dan itu artinya.
Belum ada orang satupun yang membaca surat itu.
Jadi Andin dan Mama belum tahu soal hasil tes DNA itu.
Sebenarnya Mas Al bicara apa sih sama Angga?
Kenapa Mas Al minta ketemu sama Angga?
Apa ada hal yang penting?
Apa karena ada urusan kerja?
Tapi kayaknya Mas Al gak ada urusan kerjaan deh sama Angga.
Terus mereka bicara apa ya?
Gue balik dulu ya.
Jangan banyak pikiran.
Lo jangan khawatir.
Sekarang lo fokus sama kesehatan lo.
Dan ketika lo
Pulih. Robi.
dan kamu boleh berbincang dengan terus
kamu bisa berbincang dengan semuanya
Rosa, lo sampein semuanya.
Kamu.
Dan mengenai masalah ini.
tak ada orangstu yang tahu
Ada satu orang pun yang tahu.
Gua sama Randy udah keep rahasia.

Mengenai surat tes DNA yang ada di rumah lo terus hilang, lo gak usah pikirin juga.
Gue bakal temuin surat itu.
Dan bakal gue amanin.
Gue yakin lo pasti kuat.
Kalau begitu saya langsung pamit ya.
Biar Al punya waktu banyak untuk istirahat.
Kasian kondisinya masih lemah.
Makasih Angga sudah datang ke sini.
Ibu diminta ke bagian administrasi.
Untuk mengurus pembiayaan Pak Al.
Yaudah, enggak, aku ke sana dulu ya.
Ya, Papa temenin kamu ya.
Sekarang juga gue harus ke rumah Al untuk memastikan surat itu sudah ketemu apa belum.
Dan sebaiknya Tante Rosa nggak boleh tahu dulu mengenai hasil tes DNA itu.
Tante Rosa pasti sangat terpukul atas kecelakaan Al.
Kalau Tante Rosa tahu hasilnya mengecewakan.
Tante Rosa pasti semakin terpukul dan stres.
Apalagi Al baru siuman.

Ngapain dia ke sini?
Udah jam 3, Sa.
Jangan sampai lo gak datang.
Gue gak bisa nurutin keinginan Ricky gitu aja.
Kejadian di Serenity Hotel aja masih ninggalin trauma buat gue.
Gak mungkin gue lakuin hal seperti itu lagi.
Gue tau apa yang harus gue lakuin.
Aku pergi dulu ya.
Kamu udah cantik ini mau ke mana, Sa?
Aku ada acara sama teman-teman aku, Ma.
Mau buka bersama.
Tapi Nino udah tahu?
kalau kamu bersama
Nanti aku kabarin dia deh pas di jalan ya.
Bu Rosa juga nggak ada.
Kenapa nggak ada orang yang jagain?
Aldebaran udah sadar.
Mungkin aku lebih baik ngasih.
Ngasih langsung ke Al.
Sekalian bisa nanya kenapa surat ini ada di Rena.
Biaya administrasi Rp50.000.
Saya terima ya Bu pembayarannya, ditunggu bukti pembayarannya.
Mau ngapain dia ke sini?
Kesehatan Anda membaik.
Saya ke sini karena.
Surat itu ada sama Nino.
Ingin mengembalikan surat ini.
Surat ini terjatuh dari tasnya Rena.
Kenapa suratnya ada sama Nino?
Maaf Pak, mau ke mana ya?
saya menjunggu teman saya alih barang sekarang
Di dalam sedang ada yang besuk, gantian ya, Pak.
Saya mengerti, tapi masalahnya ini penting.
Saya harus masuk sekarang.
Tolong Pak, ikuti peraturan rumah sakit ini.
Tapi ada yang mau saya tanyakan.
Apa ini surat hasil tes DNA?
Yang dulu Anda pernah kasih ke saya.
Atau hasil tes DNA lainnya.
Lo tahu ini ICU?
Mau cari masalah.
Anda tahu ini ICU?
Saya datang ke sini punya tujuan.
Saya mau mengembalikan surat itu.
Mengembalikan surat ini.
Apa urusannya dengan Anda?
Ada yang mau saya tanyakan ke Al.
Bukan urusan Anda.
Bukan urusan lu juga.
Silakan kalian berdua keluar dari ruangan ini.
Kalian tenang ya.
Tarik nafas pelan-pelan.
Lagi Pak, tarik nafasnya.
Mohon tidak melakukan keributan seperti ini lagi.
Karena bisa membahayakan nyawa pasien.
Saya tahu saya salah.
Semua ini gara-gara lo.
Anda yang barusan masuk, Anda juga yang bikin keributan.
Saya datang ke sini hanya untuk kasih surat.
Gue udah bilang kan.
Gak usah ikut campur masalah rumah tangga orang lain.
Jelas-jelas Anda ikut campur.
Surat ini jelas-jelas ada hubungannya dengan saya.
Karena ini menyangkut masa lalu Andin.
Masa lalu Andin adalah mantan istri saya.
Dan di sini butuh kepastian.
Saya ingin tahu. Dan satu
Hal lagi. Apa?
sensia saja itu tersebut
Ya. Tapi gue udah gak.
Dia bukan istri lo.
Lu gak usah ikut campur masalah rumah tangga orang lain.
Itu istri orang lain.
Dan mengenai surat ini.
Erlangga Permadi akan kasih ke Al.
Gue panggil security untuk usir lo pergi dari sini.
Atau yang kedua.
Atau yang ketiga.
Gak perlu lewat orang macam lo.
Gue gak boleh tinggal diam.
Ya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau beli.
Ada resep dokternya, Bu?
Untung gue masih simpen kopi resep tidur gue waktu itu.
tunggu sebentar ya bu
semoga ini bisa ngebebasin gue dari ricky malam ini
ini kopi resepnya bu
bukan ada apa apa
Berapa ya?

Ke rumah Ricky, Pak.
kau meglio kalau facebook saya
Sepertinya nanti malam Ricky ada acara, Pak.
Untuk pergi ke rumahnya.
Dan kembalikan kalungnya sebelum jam 5 sore.
Baik kalau gitu.
Tolong Bapak usahakan cari tahu ya, Pak.
Ricky ada acara apa dan dengan siapa.
Ini ada hubungannya dengan Elsa.
Tapi nanti saya cari informasi lagi deh, Pak.
Terima kasih, Pak Randy.